Dengan tidak adanya proses visum, tidak bisa dikatakan telah tidak terjadi peristiwa pemerkosaan.
Hal ini dikatakan oleh ahli pidana Mahrus Ali yang memberi pandangannya dalam persidangan lanjutan kasus kematian Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis pagi.
Ahli pidana Mahrus Ali dihadirkan oleh pihak kuasa hukum terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi sebagai keterangan ahli yang meringankan.
Tanggapan tersebut mengemuka saat pihak jaksa penuntut umum mengajukan pertanyaan tentang tidak adanya visum yang dilakukan pihak Putri terkait dengan kasus pemerkosaan.
Mahrus menyebut dengan tidak adanya visum tidak berarti tidak ada tindak kejahatan pemerkosaan yang dilaporkan.
Ia beralasan dari banyak kasus kekerasan seksual yang terjadi di ruang privat, banyak korban kekerasan seksual atau kasus pemerkosaan yang merasa tertekan hingga memilih diam atau tidak melapor. Itu karena ada pencul. Izin yang mulia, kalau kita
pada hari ini di pidana mahrus ali dihadirkan oleh pihak kuasa hukum terdakwa ferdis sambo dan putri candrawati sebagai keterangan ahli yang meringankan
Kedua, saya tidak akan boleh masuk ke terlalu jauh ya, kalau kemudian apa psikologinya. Tapi begini, saya ngajar mata kuliah viktimologi yang mulia, saya nulis buku tentang itu, saya nggak bawa itu kan.
Di dalam kasus-kasus kekerasan seksual, dalam perspektif viktimologi, pertama, itu sering kali terjadi di ruang-ruang private.
Sehingga apa? Pasti minim buktinya.
Satu-satunya bukti yang biasa dihadirkan oleh jaksa adalah visum.
Saya membaca banyak putusan visum.
Tetapi kalau visum tidak ada gimana?
Nah, pertanyaan saya begini.
Visum tidak ada itu adalah terkait dengan tantangan yang lebih berat yang dihadapi jaksa untuk membuktikan.
Tapi dia tidak menghilangkan tidak adanya kejahatan.